Banyuwangi kembali menggelar Festival Layang-Layang Nasional di Pantai Boom.
Festival ini tak kurang ratusan layang-layang dari berbagai daerah unjuk kebolehan di udara.
Warga pun antusias menyaksikan festival meskipun dalam kondisi cuaca panas terik matahari.
Seperti inilah suasana Pantai Boom Banyuwangi saat Kite Festival Banyuwangi 2016 digelar Minggu siang.
Festival yang diikuti 238 peserta ini melombakan beberapa nomor seperti layang-layang hias, bendetan, dan suwangan.
Mengambil tema laut atau Segoro Banyuwangi, ratusan layang-layang memenuhi langit Pantai Boom Banyuwangi.
Termasuk layang-layang hias yang berbentuk berbagai biota laut seperti ikan, penyu, kapal layar, hingga layang-layang berbentuk penari gandrung.
Penilaian dalam festival layang-layang ini tergantung kelas dan jenis perlombaan yang diikuti.
kesesuaian tema dan perlombaan
Dengan bentuk layang-layang hingga keseimbangan saat berada di udara akan menjadi penilaian.
Kemeriahan Kite Festival makin bertambah dengan adanya lomba layang-layang bendetan.
Di mana layang-layang saling beradu kekuatan bertahan dari gesekan benang lawan.
Keseruan juga terjadi saat peserta menerbangkan layang-layang hias raksasa.
Untuk menerbangkannya, butuh kekompakan tim karena tidak bisa dilakukan oleh satu orang.
Jika tidak, jatuh ke kerumunan penonton seperti ini.
atau menabrak pohon seperti ini adalah
Uniknya, bentuk layang-layang yang diterbangkan menjadi daya tarik ratusan pengunjung.
Untuk sekedar melihat atau mengabadikan dengan kamera.
Rencananya, ke depan festival ini akan dikemas lebih besar dan lebih menarik lagi.
Karena banyak wisatawan mancanegara yang mulai tertarik dengan festival yang satu ini.
Malam ada namanya sowangan.
Jadi layang-layang yang dihiasi oleh lampu dan lain-lain.
Dan mudah-mudahan tahun depan kita bisa mengakomodasi banyak daerah yang ingin ikut serta.
Kite Festival Banyuwangi 2016 sendiri berlangsung selama 3 hari.
Selain lomba layang-layang, festival ini juga dimeriahkan dengan puluhan stand.
Yang menjual aneka produk unggulan UMKM Banyuwangi.